Saya akan membacakan sikap kami selaku pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Menyikapi sidang Mahkamah Konstitusi yang sedang digelar untuk mengadili gugatan.
Sengketa Pilpres 2024 yang diajukan oleh pasangan Capres-Cawapres Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Dan Anies Baswedan Mohaimin Iskandar.
Dengan ini kami menyampaikan.
Pertama, kami mendengar informasi terkait adanya aksi massa damai.
Yang diperkirakan dihadiri oleh kurang lebih 100.000 orang.
Pendukung dan pemilih pasangan Prabowo Gibran.
Yang dipusatkan di depan kantor Mahkamah Konstitusi.
Aksi damai pendukung dan pemilih pasangan Prabowo Gibran tersebut.
Rencananya akan digelar pada hari Jumat tanggal 19 April 2020.
Aksi damai tersebut digelar untuk merespon.
Berbagai tuduhan, penghinaan, pelecehan.
Yang ditujukan kepada pemilih pasangan Prabowo Gibran.
Seakan-akan 96,2 juta orang yang melaksanakan hak pilihnya.
Untuk memilih pasangan Pak Prabowo dan Gibran.
Karena disuap dengan bantuan sosial.
Kedua, sejujurnya kami dari tim kampanye nasional Prabowo Gibran.
Selama ini, selama proses sidang berlangsung di Mahkamah Konstitusi.
Didesak oleh para pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Yang merasa dilecehkan untuk merespon.
Menyikapi berbagai tuduhan tersebut.
Untuk menggalak aksi massa.
Namun kami senantiasa mendinginkan suasana.
Dan menghimbau agar seluruh pendukung dan pemilih pasangan Prabowo Gibran.
Tanpa tekanan gerakan massa.
Ketiga, kami menekankan bahwa jumlah suara 96,2 juta.
Yang diraih oleh pasangan Prabowo Gibran.
Dicapai dengan cara-cara yang demokratis.
Kami menolak tuduhan dan pelecehan serta hinaan.
Karena intervensi bantuan sosial dan sejenisnya.
Ketiga, dalam konteks ini kami juga mengajak seluruh pendukung.
Dan pemilih pasangan Prabowo Gibran.
Untuk mengajukan amicus curiae.
Secara massal ke Mahkamah Konstitusi.
Saat ini dan besok, insya Allah kami akan mengantar.
Sekitar 10.000 pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Yang akan mengajukan amicus curiae.
Keempat, kami menghimbau dan mengajak kepada seluruh pendukung.
Dan pemilih Prabowo Gibran untuk bersama-sama berpartisipasi.
Dalam menyampaikan aspirasi kita, pandangan politik kita.
Untuk ikut aksi massa secara damai.
Di depan gedung Mahkamah Konstitusi pada hari Jumat.
Pukul 14. Keempat, kami menghimbau agar para pendukung dan pemilih pasangan Prabowo Gibran.
Aksi massa, menyampaikan.
Aspirasinya dapat dijalankan dengan tertib dan damai.
Kami mengimbau kepada seluruh pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Yang melaksanakan aksi agar mewaspadai.
Adanya penyusupan yang bertujuan membenturkan secara horizontal.
Demikian pernyataan ini kami sampaikan.
Aksi massa yang kabarnya kami dengar, informasinya kami dengar.
Yang akan digelar oleh para pendukung dan pemilih Prabowo Gibran ini.
Nanti akan dipimpin di lapangan oleh adinda kita.
Saudara kita Ali Lubis, sarjana hukum.
Nanti dia akan menyampaikan secara teknis pelaksanaan aksi massa itu.
Lalu nanti akan ditambahkan oleh teman-teman komunitas relawan yang ada di sini.
Saya menyerukan, menghimbau, dan mengajak kepada seluruh pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Ada sekitar 500 komunitas lebih.
Agar kita bersama-sama hadir di Mahkamah Konstitusi.
Menyampaikan pandangan-pandangan kita, aspirasi kita.
Di dalam aksi massa damai mengawal suara Prabowo Gibran di Mahkamah Konstitusi.
Pada tanggal 17 April, eh 19 April, hari Jumat 19 April 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Saya mengajak kepada seluruh pendukung dan pemilih pasangan Prabowo Gibran.
Ada sekitar 500-an komunitas relawan.
Agar bersama-sama hadir di depan Mahkamah Konstitusi.
Untuk ikut serta dalam aksi damai.
Mendukung, mengawal suara Prabowo Gibran.
Demikian yang perlu kami sampaikan.
Saya serahkan kepada Saudara Ali Lubis sebagai koordinator lapangan aksi besok.
Untuk menyampaikan beberapa informasi terkait aksi tersebut.
Ya, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Pak Hari Rusli Moti selaku Ketua TKN.
Komandan TKM bidang relawan dan seluruh jajaran pengurus.
Para ketua-ketua yang ada di belakang saya.
Izin saya tidak dapat menyebutkan satu persatu komponen relawan yang di belakang.
Yang kedua, saya juga mengucapkan terima kasih kepada
Sekaligus salam hormat kepada teman-teman media yang telah hadir dalam acara konferensi pers ini.
Sekaligus mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Nah, tadi sudah disampaikan oleh Pak Hari Rusli Moti bahwasanya
Terkait aksi damai yang akan diselenggarakan tanggal.
April pada hari Jumat yang akan datang.
Itu adalah dorongan murni, dorongan dari para pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Tadi sudah disampaikan ada 96 juta sekian.
Jadi aksi damai besok tujuannya adalah untuk mendukung Mahkamah Konstitusi.
Permohonan dari pihak 01 dan tiga.
Karena sebagaimana yang teman-teman juga saksikan.
Masyarakat juga melihat dari berbagai proses persidangan di MK dari awal.
Sampai proses pembuktian dan saksi kemarin.
Itu tidak terbukti sama sekali terkait tuduhan-tuduhan yang disampaikan.
Bahwa 96 juta sekian pemilih dan pendukung Pak Prabowo Gibran.
Saat ini dianggap, dituduhkan memilih karena bantuan sosial.
Karena bansos, karena adanya politik uang dan lain sebagainya.
Oleh sebab itu, kami, khususnya saya, Ali Lubis,
Yang akan menjadi koordinator lapangan.
Sekali lagi mengajak seluruh teman-teman, para pendukung, para pemilih.
Ayo kita buktikan kita hadir di Mahkamah Konstitusi.
Bukan karena tuduhan-tuduhan sebagaimana yang disampaikan di dalam permohonan.
Kita buktikan bahwa kemenangan Prabowo Gibran bukan karena kecurangan.
Kita akan buktikan dengan hadirnya kita.
Bahwa terkait tuduhan karena adanya bansos.
Politik uang dan lain sebagainya itu.
Sama sekali tuduhan yang keji.
Dan itu sangat menyakiti 96 juta para pendukung dan pemilih Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Jadi itu tujuan aksi damai kami ini.
Untuk mendukung Mahkamah Konstitusi.
Agar menolak permohonan pihak 01 dan 03.
Yang akan diputus rencananya hari Senin tanggal 22 April yang akan datang.
Sekaligus tadi juga sudah disampaikan.
Kami juga akan menyampaikan amicus curiae.
Agar pihak Mahkamah Konstitusi.
Khususnya para majelis hakim yang mulia tersebut.
Tidak gentar, tidak takut untuk memutus.
Permohonan dengan dalil-dalil dari pihak 01 maupun 03.
Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Pak Moti dan kawan-kawan.
Akan berlangsung setelah sholat Jumat.
Dan akan terpusat di Mahkamah Konstitusi.
Mungkin itu dari saya, nanti akan ditambahkan teman-teman.
Di belakang ada ketua-ketua simpul-simpul dari relawan Prabowo Gibran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya langsung ke Pak Uce Gustaf sebagai Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran.